Ada-ada saja ulah anak-anak ketika sedang bermain.
Seperti kejadian yang menimpa balita warga Setiamulya, Taman Sari, Kota Tasikmalaya, Jawa Barat pada Senin.
Bagian kepalanya terjepit kaleng biskuit hingga nyaris menutupi mata.
Proses evakuasi kepala korban yang terjepit kaleng biskuit berlangsung dramatis melibatkan sejumlah petugas pemadam kebakaran Kota Tasikmalaya.
Petugas harus menggunakan gerinda untuk mencopot kaleng dari kepala korban.
Gagang sendok dimasukkan ke bagian dalam kaleng agar gerinda tidak melukai kulit kepala.
Tak lupa selama proses berlangsung, air dikucurkan agar tidak menimbulkan percikan api.
Peristiwa ini berawal ketika korban tengah bermain dengan kakaknya.
Sang kakak iseng memasukkan kaleng biskuit ke bagian kepala adiknya.
Kaleng sulit dikeluarkan karena dipukul sang kakak hingga melesak ke kepala.
Kejadiannya katanya lagi main.
Dia sama kakaknya iseng dimasukin kaleng biskuit nabati.
Kata orang tuanya pukul sama kakaknya gitu. Oh.
Proses evakuasi berlangsung setengah jam.
Akhirnya, kaleng biskuit yang menjepit kepala balita bisa dilepas.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.